Didampingi oleh kami dan Pak Luhut menerima CEO Apple, Mr. Tim Cook.
Untuk membicarakan berbagai rencana-rencana strategis Apple di Indonesia dan juga bagaimana.

Angkanya sekitar 1 atau 2 billion dolar, 2 billion atau 2 miliar dolar Amerika. Angkanya, angka importasinya. Nah, oleh
Indonesia sekarang kan 3 Apple Developer Academies. Sekarang mau tambah satu lagi. Surabaya, Batam, sama Tangerang.
Mereka sudah umumkan kemarin bahwa akan menambah.
Satu lagi di Bali, fasilitas di Bali. Dan ini sebetulnya.
Keempat fasilitas Apple Developer.
Dari tiga Apple Academy, mereka sudah investasi sekitar 1,2 triliun.
Jadi kalau bisa dikomparasi antara nilai importasi yang saya sampaikan tadi sekitar 2 billion dolar Amerika ya, dibandingkan dengan investasi.
Maka tadi kami, Bapak Presiden juga meminta agar supaya establishmentnya diperluas.
Cara memperluas establishment itu banyak.
Salah satunya yang tadi disampaikan adalah manufaktur. Ya, manufaktur.
Nah, manufaktur ini untuk menjadi supply chain-nya dari perusahaan.
Perusahaan perusahaan butuh satu proses.
Nah, jadi tadi kami sudah sepakat bahwa proses tersebut akan kita mulai.
Proses untuk membangun manufaktur mereka di Indonesia atau.
Atau mereka menggunakan komponen-komponen yang memang sudah bisa diproduksi di Indonesia.
Nah, nanti setelah dari sini, dari Kemenperin, nanti akan melakukan proses business matching.
Terhadap komponen-komponen apa saja, komponen-komponen HP, cellphones.
Yang sudah diproduksi Indonesia yang mungkin bisa kita kawinkan.
Kalau business matching itu prosesnya lebih cepat.
Tinggal mungkin nanti ada penyesuaian-penyesuaian dari speknya dan lain-lain.
Tapi manufacturingnya nanti kalau mereka akan mulai membuka fasilitas.
Fasilitas pabrik itu juga akan dimulai dibicarakan.
Itu salah satu dari bagaimana mereka bisa memperluas establishment.
Tadi Bapak Presiden juga menyampaikan satu ide agar Apple di luar membentuk Apple Developer Academy.
Juga bikin inovasi-inovasi center.
Bekerja sama dengan top universities yang ada di Indonesia.
Nah, itu juga satu hal yang Pak Cook, Tim Cook.
Juga sangat sangat eager untuk melakukan follow up, ya, untuk melakukan follow up.
Banyak tadi juga dibicarakan bagaimana kita mendevelop human resources.
Atau human development yang ada di Indonesia melalui Apple.
Dua, human development yang ada di Indonesia, mereka juga.
Human development dalam hal tadi yang inovasi center, innovation center.
Apple Developer Academy, ya, itu juga hal yang tadi dibicarakan.
Tadi dijelaskan misalnya ketika.
Vietnam itu mereka sudah jadi supply chain-nya sudah 15-20 tahun.
Begitu dengan Cina 30 tahun.
Jadi for anybody to start itu membutuhkan waktu.
Tadi Apple juga Tim Cook juga menyatakan mereka sangat willing.
Sangat eager untuk bisa memulai Manufacturing. membuat di Indonesia.
Jadi ada dua kalau bicara soal manufacturing.
Mulai pabrik sendiri atau menggunakan komponen yang sudah diproduksi di Indonesia.
Dengan berbagai adjustment dari spesifikasi.
Ada dari 360 cuma dua yang Indonesia.
Pak Presiden juga minta kalau bisa diperbanyak.
Jadi dari tiga, kamu yang punya iPhone mana?
Nah, misalnya, itu 360 handphone komponen, itu cuma dua yang dari Indonesia dibandingin Vietnam 72.
Pak Presiden juga udah minta ke Tim Cook kalau bisa lebih banyak lagi komponen dari Apple ini.
Yang dibuat di Indonesia.
Makin banyak komponen satu produk dari Indonesia kan makin banyak bagus buat nilai tambah.
Pasti dong, kalau dibuat di sini pasti lebih murah.
Jadi gini, Pajak ya. Strategi setiap perusahaan besar kan berbeda-beda. Berbeda.
Waktu itu investasi di Cina bukan semata-mata untuk mensuplai domestic marketnya.
Tapi strategi mereka harus bisa menjadi ekspor.
Nah, jadi oleh sebab itu nanti yang kita jajaki bagaimana manufacturing Apple yang ada di Indonesia itu.
Bisa untuk menjadi supply chain-nya yang ada di Indonesia dan juga global.
Jadi as a global player itu sangat penting bagi Apple untuk semua fasilitas produksinya bisa diekspor. Penting buat
Pertanyaannya, jawabannya sangat simpel, nilai tambah. Nilai tambah harus dari Indonesia.
Penyerapan tenaga kerjanya juga tidak tumbuh. Kalau bicara investasi kan, kalau bicara investasi. Satu.
Pak Presiden sudah minta untuk ke Apple ikut berpartisipasi.
Karena saya sampaikan tadi, basisnya kita sampaikan, this is ini loh.
Angkanya. Dan establishment yang ada.
Nanti teknis.
Teknisnya di kementerian nanti Bapak Presiden menugaskan Pak Luhut sebagai koordinator semuanya.
Oh iya, itu kan makin lama habis ketemuan kan detail-detailnya kan mesti diberes.
Bukan palsu, nggak bayar pajak.
BM, BM, BM, gitu aja kan.
Kamu ini pakai bahasa-bahasa kalbu palsu-palsu.
Banyak tiruannya lah Pak, tapi dengan hadirnya CEO Apple ini ada solusi nggak buat mengatasi masalah-masalah itu? Ya. Ada barang palsu yang merajalela di pasaran. Itu.
Barang palsu bukan urusan Apple, urusan penegak hukum kita.
Untuk apa namanya bisa tegas sekali.